Saya ada satu tugas lagi buat kamu ya.
Duduk lagi, Ma.
Mama udah lepasin hak adopsinya Rena dari kamu sama Al.
Mama udah terlalu banyak buat kesalahan sama kamu, Ndin.
Ternyata kamu benar-benar anak yang baik.
Selama ini mama salah.
Masa lalu. Walaupun mama bukan mama kandung aku.
Aku sayang banget sama mama. Udah, Ma. Aku udah buatin teh.
Kamu istirahat ya. Aku juga mau nelfon papa.
Jangan, Din. Please. Tolong kamu jangan telepon Papa.
Papa pasti bakal marah besar sama mama.
Mobil papa udah gak ada sekarang, Din.
Mobil papa itu dibawa sama perampok itu.
Nanti kita cari jalan keluarnya.
Kalau mama baik-baik aja dan mama ada di sini.
Aku telepon balik gak diangkat-angkat.
Seharusnya aku kontrol emosiku tadi.
Mama pasti ketakutan.
Iya Pak, tadi maaf pingsan di jalan.
Tapi untungnya ada aku sama.
Kok bisa mama pingsan di jalan, Din?
Jadi tadi mama itu sempat dirampok.
Kalau lokasi mama ada di mana.
Terus sekarang kondisi mama gimana?
Mama baik-baik aja kok.
Ya udah, Papa sekarang ke sana ya, Din.
Papa mau jalan ke sini, Ma.
Mas, kita putar balik, Mas.
Kita ke perumahan Pondok Pelita, Alamanda 5 ya.
Mungkin shock kali, makanya pingsan di jalan.
Ngeri sekali ya.
Dan juga bukan tasnya aja yang diambil.
Kita harus tolongin dia deh, Al.
Kamu punya kenalan di kepolisian kan?
Kamu mungkin bisa minta bantuan.
Kenapa gue harus tolong Mama Sarah?
Dia udah bikin gue kehilangan Reina.
Dia kan mertua kamu.
Aku pikir-pikir dulu ya, Ma.
You seems don't like her. She's your mother.
Dia mertua kamu.
Ya, Mama lihat sih kayaknya.
Bu Sarah nggak.
Terlalu suka sama Andin.
Tapi tolonglah bantu.
Aku ke belakang bentar ya.
Ngapain coba gue bantuin Mama Sarah?
Kan mama yang minta bantuan gue untuk ngebantuin dia.
Dari dulu tuh mama memang selalu baik sama semua orang.
aku mau bantuin dia
aku akan bantuin dia
Ren.
Waalaikumsalam, Pak Surya.
Ada di kamar sama Andin, Pak.
silakan silakan ya
Mama udah baik-baik aja kok, Pa.
Aku ke depannya. Maaf, Pak.
sampai jumpa lagi